Menjelang 17 Agustus pekan depan, apakah Anda sudah memasang bendera di depan rumah?
Atau jangan-jangan Anda lupa nih?
Di Surabaya, Jawa Timur, ada tim Grebek Merah Putih yang membantu warga untuk memasang bendera di rumah mereka.
Jumat pagi, 5 hari sebelum hari ulang tahun kemerdekaan RI.
Tim Grebeg Merah Putih Kelurahan Kalisari, Surabaya.
Makin gencar melakukan sosialisasi pemasangan bendera merah putih.
Sambil berjalan kaki, tim yang dibentuk pemerintah kota Surabaya ini berkeliling kampung.
Memastikan setiap rumah sudah memasang bendera.
Tidak jauh dari kantor kelurahan, tim ini menemukan rumah warga yang belum terpasang bendera merah putih.
Rupanya, warga ini belum sempat membeli bendera.
Tim ini lalu memberikan bendera secara gratis dan membantu memasangkannya.
Kita ada kematian, kedukaan.
Jadi lagi sibuk-sibuk ngurus kedukaan dulu.
Pemakaman, jadi nggak sempat pulang rumah.
Ini baru ini mau berangkat lagi.
Terima kasih banyak sama Kelurahan RT RW dari Mulyosari.
Sudah dibantu pasang bendera.
Tim Grebek Merah Putih tidak hanya menyasar rumah yang berpenghuni.
Rumah yang sedang direnovasi pun tak luput dari sosialisasi ini.
Di rumah ini, tim tidak hanya memberikan bendera merah putih.
Para tukang bangunan yang bekerja di rumah ini juga diajak untuk menghormat bendera.
Dan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Ya kemarin itu apa yang punya rumah udah mau potong dari rumahnya kan.
Ada pipa panjang, cuma belum kepotong, mungkin lupa.
ya kemarin itu
Ya. Gimana disuruh hormat sama nyanyi Indonesia Raya? Ya senang.
Kita kan orang Indonesia kan.
Apa, memang kewajiban kita kok.
Pelaksanaan pembagian bendera dan sosialisasi ini tidak selalu mulus.
Tetap saja ada beberapa warga yang belum menyadari kewajiban.
Untuk memasang bendera sepanjang Agustus.
Hambatannya sebenarnya bukan menolak.
Akhirnya begitu kami datang, pasang sekarang, kami tunggu sampai terpasang.
Nggak punya benderanya Pak, kami kasih benderanya.
Nggak punya tiangnya Pak, beli.
Jadi sampai terpasang kami tunggui.
Juga kami minta untuk menghormat bendera merah putih.
Dan menyanyikan lagu Indonesia Raya seperti tadi.
Tim Gerebek Merah Putih akan terus memantau pemasangan bendera hingga akhir bulan ini.
Ada 13.000 lebih.
Bendera yang dibagikan kepada warga kota Surabaya.
Warga yang tidak mampu membeli bendera bisa meminta langsung ke kecamatan atau ke kelurahan.
Ganjar Wicaksono, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.